Tidak hanya Gerindra, Demokrat yang belakangan memilih berseberangan dengan pemerintah juga turut mengumpulkan simpul relawan mereka.
Dengan tagar 2019 ganti presiden, mereka optimistis mampu menggeser penguasa saat ini.
Saya harus juga mengingatkan bahwa negara kita dalam keadaan yang tidak sehat.
Ya, kekayaan kita nggak ada di Indonesia.
Keadaan kita lari ke luar negeri, mengalir terus ke luar negeri.
Karena itu saudara-saudara, kita berjuang di bidang politik untuk mengembalikan kekayaan negara, kekayaan rakyat kembali ke rakyat Indonesia.
Tujuan kita, tujuan saya, tujuan kita semua, tujuan Gerindra.
Hanya satu, menyelamatkan masa depan rakyat Indonesia.
Dorongan kita hanya untuk menyelamatkan masa depan anak-anak dan cucu-cucu kita, tidak ada yang lain.
Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto digadang-gadang relawan oposisi sebagai calon presiden menggantikan Presiden Joko Widodo yang maju kembali pada pemilihan Presiden 2019. Untuk mewujudkan kemenangan tersebut, sejumlah tokoh politik, aktivis, bahkan masyarakat biasa yang mempunyai visi yang sama membentuk posko relawan dari berbagai macam kalangan. Salah satunya ialah Rumah Juang.

Posko kemenangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno pada putaran Pilkada DKI Jakarta lalu. Memasuki masa pemilihan Presiden 2019.
Rumah Juang diubah menjadi rumah kemenangan.
rumah juang ini dulunya merupakan salah satu postor pemenangan anies baswedan dan sandiaga unuk pada putaran bk dan dki
Lihat keputusan partai. Nah, kalau kemarin kan Rumah Juang Anies Sandi. Nah, kalau sekarang kita masih tunggu keputusan partai.